Dari Bandung kita ke Semarang, aparat Satpol Pamong Praja Kota Semarang menegakkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran COVID-19 pada malam hari.
Dan selain membubarkan kerumunan, petugas memberi sanksi bagi warga yang tidak mengenakan masker.
Kerumunan warga di beberapa tempat di kawasan kota Semarang, Jawa Tengah menjadi viral di media massa beberapa hari lalu.
Pemerintah Kota Semarang pun langsung bereaksi dengan menerjunkan aparat Satpol PP Kota Semarang untuk menggelar operasi penegakan protokol kesehatan guna mencegah penyebaran COVID-19 pada malam hari.
Kawasan Jalan Pahlawan dan Kota Lama menjadi tempat utama yang didatangi oleh petugas.
Kerumunan pun langsung dibubarkan aparat, sedangkan warga yang tidak mengenakan masker dijatuhi sanksi push up.
Sementara itu, Kota Semarang masih masuk zona merah penyebaran COVID.
beberapa klaser baru muncul yang berasal dari kota semarang
Muncul yang berasal dari kerumunan seperti di rumah makan dan komunitas.
Maka Pemkot Semarang memperketat penerapan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran virus corona. Hari ini Mas, kami turun, kami bubar.
Kan keramaian di sini ya. Kayak ini kerumunan massa nggak boleh. Ya. Kedua, tolonglah anak-anak muda jangan sensasi di jalan raya. Kerumunan massa ya, di Perpal kita 57 2020 itu Satpol wajib membubarkan. Karena yang terjadi di sini tadi malam itu hampir mendekati 700 atau lebih ya. Dan mereka nyaman.
Saya minta jangan menyepelekan COVID lah.
Semarang ini saya, Pak Wali semuanya prihatin karena masih dianggap zona merah.